Siapa tahu kalau dikumpul-kumpul dengan temannya,
Dia tidak merasa terbuang.
Kenapa sih Mama sama Papa tuh tega banget menjual anaknya sendiri?
Menjual bagaimana maksudnya?
Lihat surat pernyataan ini.
Papa sama Mama kan yang buat.
menjual anaknya sendiri
Mama sama Papa ngasih ini ke selebritis yang sok ganteng itu kan?
Biar dia bisa menikah sama saya.
Loh, itu kan untuk lindungin kamu, sayang.
Mama sama papa tuh nggak mau.
Kalau kamu itu cuma dimanfaatin sama dia.
Untuk ngambil semua harta kekayaan kita, ya kan, Pa?
Sinta yang milih jodoh untuk Sinta sendiri.
Pilihan kamu juga belum tentu baik.
Kamu harus waspada dengan laki-laki yang mau menikahi kamu.
Mungkin dia cuma mau harta kamu saja.
Apalagi dalam kondisi kamu yang cacat kayak gitu.
Sinta akan buktikan.
Kalau pilihan Sinta itu jauh lebih baik.
Walaupun memang Sinta cacat.
Tapi cinta sejati itu tetap ada.
Sinta percaya.
Itu.
Sita udah nggak butuh ini lagi.
Jangan ikutin Sinta, Ma.
Dengar dulu dong.
Sinta kecewa, Bi.
Ternyata papa sama mama tega ngejual Sinta sama laki-laki yang nggak bertanggung jawab.
Mungkin bukan begitu maksud Tuan dan Nyonya, No.
Mana ada orang tua yang ingin menjerumuskan anaknya sendiri.
Sekarang mendingan Nonsinta sholat malam.
Cari petunjuk sama Allah.
Abis itu kita ngaji bareng-bareng.
Non Sinta hampir hatam kan Al-Qurannya?
Sekarang kita ambil air wudhu ya.
Air wudhu bisa membuat wajah kamu cerah kembali.
Kenapa sih, Pa?
Apa yang setiap kita lakukan untuk Sinta tuh selalu aja salah.
Sinta tuh maunya apa sih, Pa?
Kita harus ngerti dong, Ma.
Sekarang ini Sinta sudah cacat.
Semua teman-temannya menjauhi dia.
Mungkin dia merasa kesepian.
dia masih bisa menjaga diri

Gimana kalau kita undang temen-temennya?
Kita bikin pesta aja di sini buat Sinta.
Ya, Pak ya.
Siapa tahu kalau dikumpul-kumpul dengan temannya,
Dia tidak merasa terbuang.
Hatam Al-Quran juga ya.
Kita harus syukuran, Non.
Kita bikin bubur hitam, bubur putih, sama nasi tumpeng.
Memangnya harus begitu ya, Bi?
Gimana kalau kita membagi kebahagiaan ini?
Bersama anak-anak yatim piatu.
Kalau itu sih kita pasti setuju ya.
Ya udah kalau gitu besok malam.
Kamu undang anak-anak.

Rumah kita ya.
Besok itu ulang tahun aku yang ke-23.
Khatam Al-Quran ini adalah hadiah ulang tahun aku.
Yang sangat berharga.
Kalau umur segitu di kampung sih.
Bibi udah berumah tangga.
Gimana, udah punya calonnya belum?
Laki-laki normal yang mau menikah sama orang cacat seperti saya.
Ah, jangan begitu atuh, Non.
Jodoh itu nggak akan ke mana-mana.
Allah kan sudah mentakdirkan kita.
Ya, nggak akan mungkin lah.
Non Sinta nggak akan mendapatkan pasangan.
Undangan party? Di mana Om, Tante?
Ya di rumah Om sama Tante dong. Memangnya?
Kalau kalian mau datang ke pesta.
Tanda kalau kami sangat membutuhkan kehadiran kalian.
Jadi kalian menolak?
Menolak sih enggak, Tante.
Apalagi Om sama Tante kan udah banyak keluar duit buat kita.
Sayang, kayaknya kamu cocok deh pakai ini, seksi loh.
Kamu pakai baju apa sih nih?
Iya, Mama juga tahu ini baju muslim. Tapi kenapa sih kamu pakai?
Iya, tapi Sinta cuma mau menutup aurat Sinta aja kok.
Kamu ini lucu deh. Kayaknya ada yang salah.
Nggak ada yang salah kok, Ma.
Aku kan orang muslim, aku cuma mau pakai baju muslim, emangnya nggak boleh?
Udah, pokoknya Mama nggak mau tahu. Kamu harus pakai baju ini ke pesta.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yaumiddin. Iyyaka.
Na'budu wa.

Ladzina an'amta 'alaihim.
Ghairil maghdubi alaihim.
Nah, anak-anakku sekalian, pada saat ini saat yang sangat berbahagia untuk Non Sinta.
Nah, bertepatan dengan hari ulang tahunnya, Non Sinta juga sekarang sudah bisa membaca Al-Quran dan menghatamkannya.

Panasin.
Salah lo sih.
Mendingan kita party.
Lo denger ya?
Semuanya. Gue sama sekali gak ngundang kalian.
Siapa yang undang kalian ke sini?
Dia nyuruh kita bersenang-senang di rumah lo sesuka hati kita, betul nggak?
Iya, ayo dong, badan gue udah gak tahan nih pengen goyang.
Kalian semua pergi. Pergi dari sini, pergi! Pergi!
Gue nggak mau lihat muka kalian lagi, pergi.
Pergi, pergi, semua pergi, pergi, pergi, pergi, pergi, pergi, pergi.
Pergi semuanya, pergi.
Gue malu sama anak yatim piatu itu, gue malu.
Pengajian ini jadi rusak gara-gara papa sama mama yang gak bisa ngertiin gue.
Non, Non, kita nggak boleh kayak gini, Non. Kita bukan muhrim. Non.
Ternyata lo sama aja sama mereka.
Enggak, Non, enggak. Non salah.
Kenapa lo diam aja?
Jadi, lo mau jadi pacar gue?
Non, dalam agama Islam nggak ada yang namanya istilah pacaran.
Hubungan wanita dengan lelaki itu diizinkan dalam agama Islam hanya dengan pernikahan, Non.
Oke, jadi maksud lo, lo mau kita langsung menikah?
Cinta.
loh apa kasar
loh apa kasar
loh apa kasar
loh apa kasar
loh apa kasar
loh apa kasar
apa pasakah ini
Gak mimpi.
Saya benar-benar mau menikahi Nonsinta.
Ya Allah, Ja.
Istighfar, nak. Apa kamu tuh nggak mikir?
Kamu tuh siapa? Nonsita itu siapa?
Iya, Bu, saya tahu.
Saya ngerti, Bu, kalau status sosial kita sama Nonsita itu jauh berbeda.
Nah, itu kamu sadar.
Terus gimana mungkin kamu punya pikiran seperti itu, Ja?
Sejak kejadian semalam, Bu.
Sejak itu Non Sinta bilang ke saya, kok ternyata.
Ternyata dia juga suka sama saya.
Terus kamu langsung memanfaatkan situasi.
Dan kamu juga langsung menyatakan suka sama Nonsinta.
Bukan begitu, Pak.
Ya, sejak lama saya memang suka sama Nonsinta.
Terus bagaimana caranya Nonsinta bisa bilang mau menikah sama kamu?
Kalau saya nggak mau pacaran.
Karena menurut saya pacaran itu cuma nambah dosa.
Ini pasti membuat Tuan dan Nyonya marah besar.
Dan ini berarti juga.
Tamatlah riwayat kita.
Kita pasti akan segera diusir dari sini.
Ngerti kamu?